Lu mau tahu?
Hati-hati pakai sepatunya, sayang.
Sepatunya jangan sampai diinjek-injek, sepatu mahal itu, Nak.
Sejauh ini tensinya normal.
Perut gue sakit banget, gue gak bisa kabur.
Mau ke mana sih kita?
Aku parno deh kalau ketahuan kita pura-pura gimana?
Ya kamu jangan sampai ketahuan dong.
Ya udah, kamu merintih palanya pusing, perutnya sakit, pinggangnya atau apa kek.
Pokoknya harus bisa.
Ma, tapi kan dokter pinter. Nanti kalau ketahuan.
Enggak, ya kamu harus lebih pinter lagi dong ya.
Pokoknya mama gak mau tahu.
Untuk menjadi seorang ratu.
Kamu itu harus menghalalkan segala cara.
Pokoknya kalau kamu berhasil.
Hei, Mama juga ikutan seneng kok.
Panggilan untuk pasien atas nama Sila Valeria.
Mama aku dipanggil gimana nih?
Ya udah, kamu tenang aja.
Apa sih kamu bukan mau ngadepin dosen yang killer ya?
Kamu itu cuma mau masuk ke ruangan dokter.
Bukan ruangan operasi, oke?
Jangan terlalu seger, sakit sakit.
ya silahkan duduk
Iya, terima kasih dokter.
Dengan Dokter Abdi ya?
Siapa mau diperiksa?
Anak saya yang sakit, dokter.
Ada keluhan sakit apa?
Sakit hati dong. Oh.
Biar saya aja yang menjelaskan ya dokter ya.
Jadi belakangan ini.
Anak saya kecapean, kelelahan, kurang tidur, kurang bersemangat.
Susah juga ya makannya ya dok ya.
Bahkan kalau saya paksa makan.
Dia jadi muntah katanya mual.
Dan kadang ya dok, baru semalam dok.
Saya takut sekali.
Jadi dia tiba-tiba histeris teriak tengah malam.
Saya bangunin, kenapa kamu?
Katanya mimpi buruk, Dok.
Mimpi buruknya, mimpi yang.
Itu kenapa ya, dokter?
Ada, kamu demam.
Tinggi sekali dokter, luar biasa tingginya.
Saya sampai panik, Dok.
Dia sampai saking tingginya suhunya.
Matanya putih semua ke atas gitu, dog step.
Aduh, saya sampai takut banget, dokter.
Kamu gak enak badan kan, sayang?
Oke, kalau begitu.
Silakan ke naik ranjang pasien, saya periksa dulu.
Apa yang harus saya lakukan, dok?
Sila yang akan saya periksa, bukan ibu.
Oh iya ya, tadi saya cuma ngebantu jelasin aja ya padahal.
Ini.
Lo mau bawa gue ke mana sih?
Lo bisa gak sih gak usah banyak tanya?
Tinggal duduk ikutin aja susah banget.
Ya lu pikir gue enggak?
Udah, berhenti, berhenti, berhenti, berhenti di sini.
Apa-apaan sih lo?
Kalau kita berhenti di sini, yang ada kita ditabrak mobil dari belakang.
Stop di sini, gue bilang berhenti.
Apaan sih? Udah diem deh ah.
Jangan rese, bahaya nih.
Gak boleh tau kayak begini di jalanan.
Ih, udah stop, berhenti di sini cepetan, gue bilang stop.
Lu tuh takut apa sih, kayak orang ketakutan sendiri?
Gak usah takut gue culik kali.
Lo tuh gimana sih? Lo biasa nyetir bom bom car ya? Hah?
Kalau seandainya tadi beneran ketabrak gimana coba?
Pasti panjang urusannya, terus gue pasti kebawa-bawa.
Eh, lu dengerin gue ya. Kalau dari tadi lu nggak berisik, nggak bawel, kita udah sampai rumah sakit.
Bahkan mungkin lu udah diperiksa sama dokter.
Hah? Rumah sakit?
Lu maunya ke mana? Ke rumah makan.
Untung aja gue jago nyetirnya.
Jadi gue bisa menghindarin tuh.
Halo Yan, kenapa?
Gue lagi di luar kampus. Ada apa, Yan?
Ini gue kehilangan jejak si Eben gara-gara si Misro nih.
Boy, boy, bohong boy. Ini si Combro lempar kasus aja nih. Gara-gara dia sok akrab semua orang ditabrak.
Teleponan, teleponin, teleponin, ngomong dulu yang bener.
Sorry boy, keganggu jadinya tuh fans gue minta foto biasa.
Jadi gimana, Boy? Lu ketemu nggak sama si Eben?
Ya akhirnya Eben ngaku. Ternyata dia ngelakuin semua itu karena disuruh sama Sila.
Gile, drama banget sih Sila. Untung aja nggak jadi perkara.
Ya udah, makanya sekarang kalian berdua gak usah khawatir, tenang aja ya.
Karena semuanya udah gue urus kok, udah selesai juga.
Ya udahlah kalau gitu gua sama si Misro ini langsung ke base camp ya. Kita berkabar.
Ya, nanti kita berkabar ya.
Oke deh, yuk.
Lu mau tahu?
Hati-hati pakai sepatunya, sayang.
Sepatunya jangan sampai diinjek-injek, sepatu mahal itu, Nak.
Sejauh ini tensinya normal.
Refleks cahaya juga responsif. Detak jantung, pernapasan semuanya baik-baik aja.
Oke, terus harus gimana dong, Dok?
Kalau menurut diagnosa saya, Sila ini cuma hanya kelelahan aja.
Karena psikisnya terganggu. Jadi saran saya sebaiknya Ibu bawa Sheila ke klinik untuk terapi psikolog.
Supaya Sheila itu jauh lebih rileks.
Kalau gitu saya buatkan resep ya, supaya Sheila bisa tidur dengan dosis yang sesuai, sekaligus beberapa suplemen vitamin.
Tapi yang paling penting Sila tuh harus banyak istirahat dan makan makanan bergizi.
Nah, nah, nah, nah. Itu dia permasalahannya, dokter.
Saya sudah siapkan makanan yang bergizi untuk Sila.
Tapi dia nggak pernah mau makan, Dok, dengan keluhan nggak enak badannya. Itu gimana dong, Dok?
Kalau saya minta Sila untuk dirawat di rumah sakit aja bisa, dokter?
Tapi kan Sila sejauh ini baik-baik aja, Bu.
Dan tidak ada indikasi yang mewajibkan Sheila harus dirawat inap.
Aduh, tuh kan dokter, dengar sendiri kan anak saya nggak enak badannya, batuk, kedinginan, meriang.
Ini belum dokter aja lihat muntah dan gak enak kalau makan.
Saya mohon dengan sangat dokter, lebih baik dirawat inap aja untuk beberapa hari di rumah sakit.
Saya rasa itu akan lebih baik deh.
Saya harus bekerja juga.
Saya harus merawat anak juga.
Menyiapkan makanan yang bergizi juga.
Jadi alangkah lebih baik kalau dirawat inap beberapa hari saja di rumah sakit ya dok ya.
Nantinya juga saya akan melakukan general check up kok di sini.
Kalau begitu saya akan rekomendasikan Sheila untuk dirawat inap.
Sekalian di rumah sakit ini juga ada dokter spesialis psikologi yang bisa memeriksa Sheila lebih lanjut.
Ya, ya, baik, Dok.
Sama surat rujukan untuk rawat inapnya ya, Dok, ya ini ya. Nanti saya buatkan ya. Oke. Terima kasih.